Suasana Ramadan di negara lain tentunya memiliki ciri khas tersendiri dan memberikan kesan ya bagi WNI yang ada di sana.
Betul sekali. Nah, seperti biasa kita akan berbagi cerita Ramadan dengan para WNI yang berada di negara lain.
Dan kali ini sudah akan ngobrol bersama kita yaitu Vivi Virgianti Darmansyah di Maryland, Amerika Serikat.
Yang ternyata nggak cuma Ramadan di sana, tapi katanya punya daycare.
Jadi kita akan nanya-nanya seputar Ramadannya, seputar daycare-nya dan juga di tengah pandemi.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia Mbak Vivi, apa kabar?
Selamat pagi Mas Bram, Mbak Mei.
Selamat pagi. Saya baik, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah Masih segar kita ya.
Masih minggu kedua jadi masih semangat ini, Mbak.
Nah, Mbak Vivi, ini kami pengen nanya, ketika tahun ini Ramadan ketiga di kala pandemi, seperti apa sih Ramadan di sana, Mbak?
Apalagi sudah ada pelonggaran beberapa aturan akibat COVID.
Daycare-nya bagaimana nih? Lebih enak kah mengurusinya? Seperti apa?
Iya, ya alhamdulillah kali ini kebetulan saya dan keluarga tergabung dalam Imam apa namanya Masjid Indonesia di Washington DC, Imam Center.
Dan alhamdulillah tahun ini Imam Center sudah full open untuk jamaah.
Tarawih kita lakukan setiap malam dan kemudian berbuka bersama itu hari.
Friday, Saturday, Sunday.
Jadi Jumat, Sabtu, Minggu kita sudah mengundang jamaah untuk berbuka bersama di Imam Center.
Jadi alhamdulillah minggu lalu tuh buka puasa pertama di Imam Center tuh rame banget.
Semua pada bahagia banget kayaknya bisa kumpul-kumpul kembali, bisa berbuka bersama gitu ya.
Khas Indonesia.
Kumpul, kongko, bukber.
Daycare yang ada di Indonesia sama yang ada di Amerika Serikat atau tempatnya Mbak Vivi sekarang berada itu.
Apa sih dan tantangan terbesarnya saat mengurus daycare terutama di bulan puasa seperti ini, Mbak Vivi?
Iya, saya kurang tahu kalau di Indonesia bagaimana.
Tapi kalau di sini tentunya membuka daycare itu harus dengan peraturan-peraturan pemerintah setempat.
Jadi banyak sekali hal-hal yang harus saya penuhi sebelum bisa membuka.
Daycare sendiri.
Tadinya saya bekerja di daycare, maksudnya pusat penitipan anak ya, milik swasta.
Kemudian setelah 3 tahun, 4 tahun, saya bilang kenapa nggak buka sendiri aja.
Dan ternyata setelah mengikuti apa namanya peraturan-peraturannya, ketentuan-ketentuannya, alhamdulillah saya bisa sudah hampir 3 tahun ya, ini jalan ke 3 tahun.
Nah, tantangannya ketika puasa ini ya tentunya karena tidurnya mungkin lebih malam gitu ya.
Karena ingin melakukan ibadah-ibadah.
Lebih gitu ya di bulan Ramadan.
Jadi pagi-paginya tuh agak sedikit capek.
Tapi alhamdulillah karena punya sendiri jadi lebih santai gitu.
Saya bisa ngatur kapan main keluar sama anak-anak gitu ya, ketika masih segar mungkin pagi-pagi lebih enak.
Tapi kalau ketika waktu saya di daycare dulu, itu rasanya kan ada kita bikinnya kan per tim gitu ya.
Jadi timnya misalnya main keluar jam 11 pas lagi panas-panasnya gitu.
Jadi kalau punya daycare sendiri tuh kayaknya lebih enak gitu di bulan Ramadan itu.
Kita bisa ngatur ritmenya sesuai dengan kemampuan saya gitu.
Ya itu ini ya bedanya pekerja dengan bos ya. Ketika jadi bos punya sendiri akhirnya bisa mengatur waktu yang pas begitu rasanya.
lebih fleksibel mas bram
Alhamdulillah.
Mbak Vivi, ini kebetulan saya sebagai orang tua juga menitipkan anak saya di daycare di Jakarta.
Nah, saya punya semacam apa ya, kekhawatiran begitu apalagi di tengah pandemi.
Nah, kalau Mbak Vivi sendiri seperti
Akhirnya meyakinkan orang tua di sana bahwa daycare ini sebenarnya masih tempat yang aman selama pandemi, Mbak?
Iya, kebetulan saya kan daycare itu di sini cuma boleh 8 anak gitu ya.
Jadi dibandingkan dengan pusat penitipan anak yang daycare center gitu, mereka malah lebih prefer daycare yang home daycare kayak gini, Mas.
Karena kan jumlah anaknya sedikit gitu dan saya tidak punya pegawai yang lain.
Otomatis yang berhubungan dengan anak-anak mereka adalah saya gitu.
Jadi mereka juga tetap butuh gitu ya, mereka adalah essential worker yang mau nggak mau harus menitipkan anaknya gitu.
Jadi kan pilihan yang terbaik adalah home daycare ini dibandingkan dengan daycare center gitu, Mas Bram.
Artinya lebih menanamkan kepercayaan langsung dipegang sendiri oleh Mbak Vivi seperti itu ya?
Ya, dan saya juga mengikuti apa namanya prokes yang di.
Diberikan oleh pemerintah setempat dan CDC.
Jadi mask memang harus apa namanya full gitu ya ketika di tengah pandemi yang lalu.
Kalau sekarang sih boleh pilihan gitu.
Sekarang saya boleh pakai, boleh enggak. Anak-anak yang datang juga boleh pakai, boleh enggak.
Tapi saat in the midst of pandemic kemarin itu saya benar-benar full menjaga diri saya sendiri, anak-anak gitu ya.
Jadi kita apa namanya berusaha semaksimal mungkin lah untuk menjaga kesehatan bersama.
Nah, kalau ngomong-ngomong masalah menjaga kesehatan ini tentunya kan di tengah kepadatan tugas dan juga kegiatan.
Tidak hanya mengurus daycare aja, tapi juga tentunya kegiatan sehari-hari ya.
Gimana nih Mbak menyiasati untuk menjaga kesehatan di tengah kesibukannya?
Mungkin dengan perbedaan cuaca di Indonesia dan di sana begitu ya?
Iya, benar Mbak.
Ya, struggling juga sih karena terutama pas Ramadan ya tentunya kita.
Capek segala macam gitu kan.
Kebetulan kami kalau weekend itu senang untuk menghabiskan waktu di Imam Center gitu ya dengan teman-teman gitu.
Dan jarak antara rumah saya dan Imam Center itu cukup jauh gitu.
Jadi kalau balik dari Imam Center tuh kayaknya udah malam, udah larut gitu kan, capek.
Tapi ya gitulah kita adjust ya, mudah-mudahan badan kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala gitu.
Kita cukupkan makanan dengan konsumsi yang baik gitu kan.
Vitaminnya tetap, suplai vitaminnya harus baik.
Minum yang banyak, gitu aja sih Mbak Mei.
Jadi inilah berusaha sekuat tenaga gitu.
Walaupun rasanya sih kalau istirahat tidur itu masih agak kurang ya.
Tapi ya alhamdulillah masih saat ini alhamdulillah masih diberikan kesehatan.
Jadi diniatkan dengan baik begitu ya, akhirnya kondisi akan mengikuti.
Nah, Mbak, ini saya lihat ada di
Video paket berita yang juga ada tayang ketika kita sedang ngobrol ini.
Saya lihat kan lagi bukber, lagi bagi-bagi makanan.
Saya kepo sebetulnya.
Ketika komunitas Indonesia, komunitas Muslim mengadakan buka bersama, mengadakan kumpul bersama.
Menunya apa sih? Apakah harus Indonesia gitu, makanan Indonesia misalkan untuk mengobati kerinduan atau seperti apa, Mbak?
Iya, mungkin ada kolak pisang gitu kan.
Iya, ada bubur ketan hitam.
Ya, alhamdulillah karena komunitas terbesar di Imam Center adalah orang-orang Indonesia.
Jadi kita otomatis makanan yang kita susun gitu ya, itu makanan Indonesia, Mas Bram dan Mbak Mei gitu.
Karena memang ya begitu ya, kita di sini walaupun udah merantau kayak saya udah 30 tahun, tapi tetap aja gitu loh kangen sama masakan Indonesia.
Kangen sama pastel, sama onde-onde gitu ya.
Pokoknya jadi koordinator konsumsi di Imam Center juga menyusun menunya setiap minggu itu pasti makanan Indonesia gitu.
Jadi alhamdulillah gitu ya, mengobati rasa kangen dengan tanah air.
Oke, berarti tidak kehilangan taste Indonesianya masih ada gitu.
Tetap ada, oke.
Mbak Vivi mungkin terakhir nih.
Harapan Mbak Vivi ke depannya terutama pada Ramadan tahun ini seperti apa, Mbak?
Ramadan tahun ini ya alhamdulillah kita sudah kembali lagi ke era mungkin ya hampir seperti sebelum pandemi.
Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, keselamatan, terhindar dari penyakit-penyakit yang berbahaya termasuk COVID-19 gitu ya.
Semoga kita dengan apa namanya bertemu kembali, bersilaturahim kembali.
Dengan teman-teman kita di masjid masjid ya, di mana aja gitu ya.
Mudah-mudahan ini menumbuhkan semangat untuk silaturahim, meningkatkan silaturahim.
Dan juga saling menyemangati untuk menambah keimanan kita kepada Allah.
Saling menyemangati untuk melakukan ibadah terbaik kita di bulan Ramadan ini, insya Allah. Amin.
Semoga doanya juga sama adalah kondisi segera pulih, segera normal.
Kita segera bisa beribadah dengan kusyuk lagi, kita bisa bersilaturahmi lebih lagi ya.
Tentunya silaturahmi tidak hanya Mbak dan teman-teman di sana, tapi one day mungkin kita bisa bersilaturahmi langsung begitu Mbak ya harapannya.
Iya, yang pasti sehat-sehat juga ya. Ya, silakan datang. Waduh, ditunggu.
Ditunggu di closing.
Mbak, insya Allah, Mbak.
Kalau begitu sampaikan salam kami, Mbak, kepada teman-teman WNI dan juga komunitas Muslim di sana.
Tetap jaga protokol kesehatan dan sehat selalu. Terima kasih.
Telah bergabung bersama kami Mbak Vivi di program CNN Indonesia Connected Ramadan pagi ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.